Dan ini mengingatkan semua pihak bahwa Indonesia masih dalam kondisi krisis.
Untuk itu kita perlu tetap waspada bahwa masalah ini masih berada di Indonesia dan di seluruh belahan dunia.
Kami ingin menyampaikan kepada media dan masyarakat bahwa mereka sering membandingkan Indonesia dengan negara lainnya di dunia.
Yang tentunya dengan populasi yang bisa lebih besar daripada Indonesia dan juga populasi dari negara yang lebih sedikit.
Apabila kita bandingkan kasus yang ada di dunia.
Khususnya terkait dengan per 1 juta penduduk.
Sebenarnya posisi Indonesia dibanding dunia, kita adalah urutan 112 dari 215 negara yang ada di dunia.
Sedangkan kalau kita bandingkan posisi Indonesia dengan negara di Asia,
Kita adalah urutan ke-28 dari 49 negara di dunia.
Kondisi ini tidak serta-merta.
Mengatakan bahwa Indonesia aman.
Indonesia masih dalam kondisi krisis.
Dan kita tidak boleh lengah untuk menghadapi COVID-19 ini.
Berikut kami ingin menyampaikan tentang perkembangan kasus positif dan sembuh COVID-19 nasional per 27 Juli.
Bahwa terlihat angka.

Angkanya hampir sama.
Yaitu 1.525 dan 1.800.
Hal ini bisa dilihat bahwa harusnya kita harus mampu untuk membuat kasusnya yang sembuh lebih banyak lagi daripada yang terkonfirmasi positif.
Tapi paling tidak kita sudah bisa mencapai angka yang sama.
Dan ini adalah menjadi target kita bersama.
Terutama para tenaga kesehatan.
Apabila menangani kasusnya dengan lebih baik.
Dan pasiennya juga dalam kondisi yang lebih baik.
Harusnya kesembuhannya bisa ditingkatkan.
Berikutnya kami ingin menyampaikan tentang perkembangan kasus meninggal secara nasional per 27 Juli.
Ini adalah tanda-tanda baik.
Dan harus tetap dijaga kondisi seperti ini terus menurun.
Nyawa manusia adalah sesuatu yang tidak bisa kita tinggalkan.
Ini adalah hal yang sangat penting untuk kita jaga.
Seperti pesan Presiden pada hari ini.
Bahwa kita harus bisa menekan kasus meninggal serendah-rendahnya.
Dan meningkatkan kesembuhan setinggi-tingginya.
Dan kita harus mampu mengendalikan pertumbuhan kasus positif baru secepat-cepatnya.
Inilah yang menjadi target kita bersama.
Dan kami mohon kerjasama dari semua pihak di Indonesia.
Agar ini dapat tercapai dengan baik.